Putra musikus senior Ahmad Albar, Ozzy Albar, ditangkap polisi lantaran kedapatan membawa narkoba.
Ozi bukan satu-satunya anak Ahmad Albar yang bermasalah dengan narkoba.
Sebelumnya Fahri Albar juga ditangkap polisi karena narkoba.
Musikus senior Ahmad Albar kembali dirundung masalah.
Kali ini putranya, Ozzy Albar, harus berurusan dengan polisi lantaran kedapatan membawa narkoba jenis ganja.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono membenarkan penangkapan putra Ahmad Albar tersebut.
Namun ia belum bisa membeberkan soal penangkapan.
Argo menambahkan masih mengumpulkan informasi dari penyidik mengenai barang bukti dan kronologi penangkapan.
Ozi ditangkap di salah satu atau di kawasan atau di sebuah ATM di kawasan Jakarta Selatan pada Selasa malam.
Di sakunya ditemukan 2,6 gram ganja.
Saat ini ia masih diperiksa di Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya.
Uzi bukan satu-satunya anak musisi.
Polisi senior Ahmad Albar bermasalah dengan narkoba.
Sebelumnya, Fahri Albar juga sempat menghuni Hotel Prodeo Polda Metro Jaya.
Seseorang ya di ATM di Jalan Wolter Monginsidi.
yang menangkap o a

kennt kon mi di orondahangers com